Bicara 131 atau Bank Indonesia Call and Interaction ikut ambil bagian dalam tiga kegiatan istimewa di Pekalongan.
Yakni Dirgahayu Kota Pekalongan yang ke-100.
Peluncuran kota tersebut sebagai kota kreatif dunia.
Dan acara Pekan Kreatif Nusantara 2015.
Penghargaan yang diberikan oleh UNESCO sebagai.
Kota Kreatif Dunia untuk kategori Craft and Folk Art. Juga.
Kota Pekalongan menjadi kota kreatif dunia.
Kaitannya dengan peran UMKM.
Khususnya atau pengembangan ekonomi kreatif pada khususnya, Bank Indonesia.
Kegiatan-kegiatan ini sangat sejalan dengan peran dan upaya kita untuk terus memperkuat perekonomian kita, terutama dalam kaitannya dengan daya tahan terhadap tekanan-tekanan sektor.
Deputi Gubernur Bank Indonesia turut hadir dalam acara pameran Pekan Kreatif Nusantara.
Beliau ikut ambil bagian dalam acara tersebut dengan menyumbangkan salah satu batik koleksinya di Museum Batik Pekalongan.
Hal itu dilakukan sebagai bentuk dukungan terhadap pemerintah Kota Pekalongan yang berkomitmen menjaga dan melestarikan tradisi batik sebagai potensi kesenian, kerajinan, dan ekonomi masyarakat Kota Pekalongan.